Dodi Prawiranegara.
Telah terbukti secara
Sah dan meyakinkan.
Bersalah melakukan tindak pidana.
Tanpa hak atau melawan.
Hukum menjadi perantara.
Dalam jual beli.
Menukar atau menyerahkan narkotika.
Golongan 1 dalam bentuk.
Bukan tanaman yang beratnya.
Melebihi 5 gram.
Menjatuhkan pidana oleh karena itu.
Kepada terdakwa tersebut.
Dengan pidana penjara.
Miliar rupiah.
Apabila denda tersebut tidak dibayar.
Maka diganti dengan pidana penjara.